Gede banget. Tarik, tarik, tarik.
Inilah video amatir milik petugas prasarana dan sarana umum.
Yang memperlihatkan ular sanca kembang berukuran besar.
Bersembunyi di saluran air Jalan Tidore, Sukapura, Cilincing, Jakarta Utara pada minggu lalu.
Diketahui hewan liar ini ditemukan petugas saat membersihkan saluran air.
Bahkan penangkapan ular berukuran 5 meter dengan berat 30 kg ini berjalan dramatis.
Lantaran sulitnya ular dikeluarkan dari dalam saluran air yang tertutup beton.
Itu biasanya seringnya di rawa-rawa, kayak gitu, tapi karena sudah padatnya Jakarta.
Pemukimannya jadi bergeser ke sekitaran rumah.
Biasanya kayak gitu ke saluran-saluran air.
Setelah berhasil ditangkap, ular ini diserahkan ke petugas Suku Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Jakarta Utara.
Di Natuna, Kepulauan Riau, 3 ekor ayam ternak milik warga Desa Tanjung
Kecamatan Bunguran Timur Laut, Kabupaten Natuna, Kepulauan Riau.
Ditemukan mati di kandang.
Senin pagi. Hal itu bukan untuk pertama kali terjadi. Beberapa minggu sebelumnya warga juga menemukan ayam milik mereka mati.
Petugas pemadam kebakaran yang dihubungi warga kemudian mengevakuasi.
Seekor ular jenis piton sepanjang 2 meter lebih.
Yang kerap ditemukan memasuki kandang ayam milik warga dan membunuhnya.
Kepala Seksi Kedaruratan Bidang Bencana Dinas Damkar Natuna menyebut,
Ular yang membuat warga cemas tersebut berasal dari hutan yang diduga sedang lapar.
Sementara di Bogor, Jawa Barat, sejumlah petugas rescue terpaksa membongkar atap rumah warga.
Hingga akhirnya berhasil menangkap biawak di pojokan jalur sirkulasi dinding di Kompleks BTP Kota Bogor.
Sebelumnya penghuni rumah curiga lantaran kerap mendengar suara gaduh dari bagian atap.
Saat hendak membersihkan halaman pada Senin sore, bagian kepala biawak justru muncul di ujung plafon.
Hingga panik melapor pihak damkar.
Dari pengecekan tim rescue, biawak sepanjang 1 meter itu berasal dari selokan belakang rumah.
Hingga menyelinap masuk mencari sumber makanan.
Tim Liputan CNN Indonesia.